Polres Metro Jakarta Timur menggelar patroli di sejumlah titik yang dinilai rawan kejahatan jalanan pada Minggu dini hari.
Patroli ini dilakukan untuk menjaga keamanan jelang digelarnya upacara penutupan Asian Games 2018 di Gelora Bung Karno, Jakarta pada Minggu sore.
Ratusan personil dari 10 polsek dikerahkan dalam patroli ini.
Selain menggelar patroli keamanan, polisi juga merazia sejumlah tempat, di antaranya flyover Pasar Rebo, Ciracas, dan Jatinegara, Jakarta Timur.
Hasilnya, petugas mendapati sejumlah minuman keras dan kendaraan bermotor yang tidak dilengkapi surat-surat resmi.
Dalam pengamanan upacara penutupan Asian Games, sebanyak 9.000 lebih personil gabungan TNI Polri akan diturunkan.
Petugas juga akan melakukan rekayasa lalu lintas di sejumlah titik di kawasan Gelora Bung Karno.
Kita bisa menyukseskan dalam rangka penutupan daripada Asian Games ini. Sasaran-sasarannya.
Sasaran kita adalah menghilangkan niatnya kesempatan kerumunan-kerumunan orang.
Untuk kiranya bisa terhindar daripada gangguan-gangguan yang bisa menimbulkan gangguan keamanan.
Sebelumnya, Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengatakan akan ada 4 lapis pengamanan di kawasan Gelora Bung Karno.
Petugas akan ditempatkan di 4 lapis ring pengamanan, ring pertama di dalam stadion.
Yang akan menjadi tanggung jawab pihak TNI.
Karena adanya kepala negara. Ring kedua sisi luar stadion menjadi tanggung jawab Polri.
Lapisan pengamanan selanjutnya atau ring ketiga berada di area festival.
Dengan 5 layar lebar untuk nonton bareng penutupan Asian Games.
Dan diperkirakan akan ada konsentrasi massa sekitar 30.000 orang.
Sementara lapis keempat area luar kawasan GBK.
Dengan pihak kepolisian yang akan melakukan penutupan jalan dan rekayasa lalu lintas saat berlangsungnya acara.
Kita menjadi bagi 4 ring.
Ring 1 di dalam GBK itu nanti menjadi tugas penanggung jawabnya dari Panglima TNI.
Karena ada VVIP di sana, ada presiden, bahkan rencana saya dengar ada Jack Ma juga ya.
Pemilik Alibaba itu mau datang, itu kan hebat tuh.
Kemudian di luar stadion yang ada 4 running lari, itu namanya ring 2 menjadi tugas polisi.
Ring empatnya adalah di luar untuk mengatur lalu lintas.
Oleh karena itu tolong masyarakat, nanti Kakor Lantas di Lantas Polri akan menyampaikan terus menerus ke media.
Mana jalan yang ditutup.